Tidak hanya untuk Pamanah Rasa saja.
Tapi juga untuk kita berdua.
Ini semua demi kebaikan.
Wah, Raden hebat.
Kalian sudah tahu kemampuanku.
Ini menjadi peringatan.
Kalau kalian berani macam-macam denganku.
Kita akan mengikuti semua kemauan Raden.
Kalian memang harus patuh dan tunduk kepadaku.
Kalian akan tahu akibatnya.
Entah apa jadinya.
Jika Raden Purba Menak menjadi pewaris tahta.
Aku tidak bisa membayangkan.
Bagaimana masa depan kerajaan?
Terima kasih, Ki.
Ki Banyak Sumba sudah memberikan kenaikan jabatan kepadaku.
Tapi itu bukan cuma-cuma, Rangkawi.
Apa maksud Ki Banyak Sumba?
Kau akan mendapatkan lebih banyak lagi.
Kalau kau membantuku menjadikan Purba Menak.
Menjadi seorang putra.
Pengaruhi pejabat-pejabat terpenting.
Lainnya.
Dan jangan lupa masyarakat juga.
Sebarkan tentang kehebatan Raden Purba Menang.
Karena dia yang cocok menjadi calon Raja Galuh.
Kalau ponakanku menjadi raja.
Kau orang yang pertama yang akan menikmatinya, Rangkawi.
Kau boleh pergi.
Ki Banyak Sumba.
Sepertinya ada yang ingin disampaikan.
Ada apa, Ki Purwa?
Aku hanya ingin menyampaikan.
Untuk mensiagakan dan menambah kekuatan.
Untuk melawan musuh.
Yang mengerongrong kedaulatan Galuh.
Baik di dalam istana.
Maupun di luar istana.
Ada pengkhianat di kerajaan ini, Ki.
Mengatakan kalau dia tidak tahu.
Dialah yang paling mengetahui jawabannya.
Apa sebenarnya maksud perkataan Ki Purwa?
Apa mungkin dia mencurigaiku?

Pangapunten, Kakang. Aku tidak bermaksud seperti itu.
Ini kesalahanku. Akulah yang lemah.
Jangan menyalahkan dirimu sendiri.
Dan Kakang mengerti bagaimana tersiksanya dirimu harus berpisah dengan Pamanah Rasa.
Karena Kakang juga merasakan hal yang sama.
Lelahku ini tidak hanya untuk Pamanah Rasa saja, tapi juga untuk kita berdua.
Karena Kakang yakin ini semua demi kebaikan.
Sebagai Raja Galuh, Rama akan anugerahkan penghargaan terhadapmu atas jasamu terhadap Kerajaan Galuh, putraku.
Hatur nuhun, Rama Prabu.
Aku Purba Menang.
Hidup dan mati kuserahkan demi kerajaan Galuh.
Persaksikan tanda baktiku.
persaksikan tanda baktiku
persaksikan tanda baktiku
Rama terima tanda baktimu, putraku.
Hatur sembah, Kanjeng Ibu.
Berkat Kanjeng Ibu dan Uwa, aku dapat menjalankan tugas ini.
Doa restuku selalu bersamamu, anakku.
Sekarang, hatur sembah kepada Kanjeng Ibu.
Hatur sembah, Kanjeng Ibu Dewi.
Aku terima sembahmu, Purba Menang.
Semoga Sang Hyang selalu memberkahimu.
Kepercayaan Rama terhadapmu adalah sebuah tanggung jawab yang harus selalu kamu jaga, putraku.
Karena kamu dan adikmu Pamanah Rasa adalah masa depan kerajaan Galuh.
Dan di pundak kalianlah kejayaan kerajaan Galuh akan tetap terjaga.
Hatur nuhun, Rama Prabu.
Aku akan jaga semua kepercayaan Rama padaku.
Galuh kembali mengerahkan para prajuritnya, Kang.
Kita harus berhati-hati.
Karena aku baru saja diserang.
Mereka mau main gertak rupanya.
Kalau memang susah menghindari cipratan air.
Kepalang tanggung sekalian saja kita menerjang ombak.
Apa itu yang Kakang mau?
Kita akan bergerak.
Setelah fajar mulai tenggelam.
Mana mereka, Kakang? Mengapa belum datang juga? Tunggu sebentar lagi, Nyi.
Pasti datang. Ini sudah terlalu lama. Aku sudah tidak
Mereka dengan satu pukulan saja.
Kau selalu begitu, Nyi.
Habisi mereka.